Ini sangat berbahaya karena bisa.
Begitu juga dengan orang-orang yang iri hati. Mereka
Gelisah hatinya saat melihat.
Orang lain melakukan kebaikan, saat melihat.
Kenikmatan. Dan mereka
Butuh alasan untuk itu.
Memang sifat dengki ini terjadi.
Sifat iri hati dari orang.

Hebatnya ya, dia kalau kagak disuruh.
Gak mau minum obat dia. Nih, gue bagi atuh nih. Wah, makan. Kamu beliin buat aku nggak? Beli dong, masa enggak? Nah ini buat lo. Alhamdulillah. Tapi lu cepet banget kalau ada makanan.
Namanya sholat tuh wirid dulu. Udah belum?
Tadi Ian udah sempet doa, Mak.
Doa wiridnya kagak. Yaudah makan dulu nih.
Alasan aja sih lu mau sholat.
Biarin Bebek Melmel aja yang nyuapin Ian, Mak.
Iya, rasanya beda, Mak.
Gue jauh-jauh datang ke sini nemenin elu, nungguin elu.
Mau nyuapin elu, mau ngasih makan elu, bebek, bebek.
gue makan dulu ya
Makan ya, Beb. Nah, Bella.
Bella, Bella, Bella, ada tebakan buat kamu tehnya nih.
Orang kurus makan hati, orang gemuk makan naon?
Makan tempat euy.
Tempatnya banyak. Kayak mami dong.
Emang gendut ini menghina pisan, tidaklah.
Pantesan.

ya mau ngapain lu kesini
Waalaikumsalam.

Tante, saya minta maaf, Tante.
Kedatangan saya ke sini buat nengok Bella.
Mondi baru beritahu ke saya bahwa Bella kecelakaan.
Dan saya juga gak terima tante yang mencelakai Bella itu.
Saya akan segera untuk mencari dia dan minta tanggung jawab.
Memangnya keheula, keheula, keheula.
Memangnya kamu tahu siapa yang nabrak si Bella?
Saya tahu orangnya, Tante.
Dia adalah temennya Mondi.
Dan saya pengen mencari dia.
Dan kalau misalnya dia tidak mau bertanggung jawab.
Saya mau masukin dia ke polisi, ke penjara.
Ya kalau soal itu mah tante mah setuju saja.
Ya sok kamu cari dia. Kamu.
Kamu urus dia dan dia.
Dan bilang sama dia ya, dia harus bertanggung jawab.
Ini teh memakan biaya yang tidak sedikit.
Atuh, sok atuh kamu urus.
Cari ya sampai dapat.
Dengan senang hati saya akan mengurusnya.
Kalau begitu saya pamit dulu ya, Tante.
Iya, eta buah.
Waalaikumsalam pakai salam euy.
Mam, ngapain sih minta tolong sama dia?
Nanti dia mikir aku kasih harapan lagi ke dia.
Nanti dia berharap lagi sama aku.
Ntar dikiranya aku PHP lah segala macem.
Bella lah Bella, cicing heula atuh.
Kalau misalnya dia bisa mencari saha yang bertanggung jawab.
Yang nabrak kamu ya bagus.
Emang harus diurus?
Mami juga gak terima kamu ditabrak.
Tebak lari gitu saja, tidak ada yang mau tanggung jawab.
Kalau dia tahu ya bagus.
Setelah itu mah terserah Anda.
Tidak usah dianggap.
Kalau dia mau bertanggung jawab, ya biarin saja.
Paling tidak itu yang bisa dilakukan setelah dia nyakitin kamu gitu nya.
Mau tebakan deui teu?
Berapa jari, sok? 5. Tuh, 4 jari.

Aduh, Keti, atuh endorse kamu.
Aduh.
Lucu banget. Lucu banget.
Bang.
Kayaknya sih tetangga saya itu mau benci banget sama saya.
Padahal masalahnya nggak jelas.
Kalau ditanya ada masalah apa, dia nggak mau jawab.
Tapi orangnya itu memang judes.
Kalau ketemu selalu memalingkan muka.
Memang sulit kalau seperti itu ya, Pak.
Tapi mungkin ada baiknya Bapak melakukan introspeksi dulu.
Mungkin Bapak bisa bertanya kepada tetangga-tetangga kenapa orang itu jadi kesal sama Bapak.
Mungkin ada perkataan yang menyakitkan hati dia.
Atau mungkin ada perbuatan Bapak yang kurang berkenan.
Sehingga orang itu kesel sama Bapak.
Saya sih sempat nanya-nanya sama tetangga teman dekat saya itu.
Dia itu memang suka menjelek-jelekan saya.
Kesel aja bawanya sama saya.
Kalau seperti itu mungkin itu namanya hasad atau dengki, Pak.
Dan memang orang-orang yang dengki dan iri tidak perlu alasan untuk melakukan hal itu.
Dengki itu biasanya terjadi saat seseorang tidak senang saat melihat orang lain mendapatkan kenikmatan.
Jadi istilahnya SMS.
Senang melihat orang susah dan susah melihat orang.
Dan dalam sebuah hadis juga dikatakan bahwa dengki ini sangat berbahaya karena bisa memakan kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar.
Begitu juga dengan orang-orang yang iri hati.
Mereka gelisah hatinya saat melihat orang lain melakukan kebaikan.
Saat melihat orang lain mendapatkan kenikmatan.
Dan mereka juga tidak butuh alasan untuk itu.
Dan biasanya memang sifat dengki ini terjadi atau muncul karena sifat iri hati dari
Terus kita harusnya bersikap bagaimana, Pak Ustadz?
Di dalam Al-Quran, surat Al-Kautsar, Allah berfirman,
Bahwa sesungguhnya orang-orang yang membenci dialah yang terputus.
Terputus dari rezeki, terputus dari keberkahan, terputus dari tali silaturahim.
Jadi yang harus Bapak lakukan adalah terus melakukan kebaikan tanpa harus memperdulikan atau menghiraukan bagaimana sikap dan pendapat orang lain terhadap Bapak.
Kalau begitu terima kasih atas nasihatnya, Pak Ustadz.
Mungkin Alex bisa dikategorikan hazard.
Dengki sama gue dan juga anak-anak aja.
Soalnya gue sama Alex itu gak pernah punya masalah yang mendasar.
Karena Alex sekarang udah gak berharap.
Karena Reva itu udah pernah nolak Alex.
Ya mudah-mudahan aja niat gue deketin Alex diredoin sama Allah.
tunggu sekejap ya
Kamu tunggu bentar sini ya.
Udah, tunggu bentar.
lu mau apa lagi sih